Langsung saja kita ke informasi dari pemerintah Provinsi DKI Jakarta yang gelar buka puasa dan salat tarawih bersama di Masjid Istiqlal, Jakarta Pusat.
Diperkirakan 10.000 jemaah akan hadir dalam acara yang rencananya akan dihadiri Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan ini.
Terkait hal ini sudah ada koresponden CNN Indonesia Arman Helmi di Masjid Istiqlal Jakarta.
Selamat sore Arman, bagaimana suasana jelang buka bersama di sana?
Bisa Anda ceritakan dan adakah informasi tokoh-tokoh yang akan hadir nanti?
Selamat sore Anissa, Assalamualaikum.
Ya, sore hari ini ribuan jamaah sudah memadati Masjid Istiqlal Jakarta.
Tadi persiapan sudah dilakukan sejak selesai sholat asar begitu dan semakin mendekati waktu berbuka puasa, Anissa, mungkin bisa saya perlihatkan oleh kamera pada saat ini.
Jamaah sudah memadati selasar dan juga halaman bagian dalam daripada Masjid Istiqlal.
Mereka saat ini tengah mendengarkan siraman rohani ataupun juga ceramah agama dari tokoh agama yang sudah ditunjuk atau sudah dipersiapkan oleh pihak Masjid Istiqlal sembari menunggu waktu maghrib seperti itu.
Tadi juga saya melihat ada banyak.
Warga ataupun juga jamaah yang bukan hanya datang dari ibu kota saja, namun juga dari luar ibu kota seperti
Misalnya dari Bekasi, dari Bogor, ada yang juga dari Depok ataupun juga Tangerang seperti itu ke Masjid Istiqlal.
Bukan hanya ingin mendapatkan menu berbuka puasa gratis seperti itu, tapi mereka tentu saja ingin menghabiskan waktu akhir pekan bersama keluarga dengan berkualitas.
Bersama-sama mengerjakan sholat tarawih dan namun sebelumnya mereka juga berbuka puasa di Masjid Istiqlal seperti itu.
Tadi juga sebelum saya hadir atau berdiri di sini sempat berbincang-bincang dengan pihak humas atau protokol.
Buka puasa bersama dan juga sholat tarawih bersama ini bukan hanya 10.000 kotak atau nasi kotak yang sudah dipersiapkan oleh Pemprov DKI Jakarta.
Di mana Pemprov DKI Jakarta bekerja sama juga dengan Masjid Istiqlal.
Juga ada kurang lebih 8 sampai dengan 10 vendor penyedia perusahaan catering.
Mempersiapkan makanan di mana dalam nasi kotak tersebut juga sangat memenuhi unsur gizi.
Seperti misalnya di situ ada sayur, ada lauk pauk, ada nasi, ada buah, dan juga ada minuman seperti itu.
Dan apabila nanti jikalau ada akan jamaah dan masyarakat yang datang ke Masjid Istiqlal juga dipersiapkan makanan ataupun juga penganan kecil lainnya untuk warga ataupun juga jemaah membatalkan puasa.
Tadi juga pihak humas ataupun juga protokol Masjid Istiqlal mengatakan bahwa kegiatan sholat tarawih bersama yang dirangkaikan dengan buka puasa bersama ini.
Juga sekaligus menjadi wadah silaturahmi dari Pemprov DKI Jakarta bersama seluruh pihak terkait.
Dan juga mereka mengundang seluruh semua lapisan masyarakat, bukan hanya kaum muslimin saja.
Namun mereka yang non muslim juga bisa hadir untuk bersama-sama atau mungkin sekedar foto-foto di Masjid Istiqlal.
Tadi juga mereka mengundang para turis, baik turis mancanegara ataupun juga turis domestik untuk ikut bersama-sama meramaikan kegiatan buka puasa bersama.
Dan nantinya bagi mereka yang beragama Islam juga diharapkan dapat terus bersama-sama sampai dengan pelaksanaan sholat tarawih bersama. Saat ini.

Dari pihak pemadam kebakaran tadi kami lihat juga di bagian depan sudah berjaga-jaga.
Kemudian juga Satpol PP, kemudian juga aparat kepolisian sudah bersiap siaga untuk mengatur lalu lintas di sekitar kawasan Masjid Istiqlal.
Apabila nanti terjadi lonjakan pengunjung ataupun juga jemaah yang akan melaksanakan sholat tarawih bersama di Masjid Istiqlal Jakarta. Anissa.
Baik, terima kasih Arman Helmi atas laporan langsung Anda dari Masjid Istiqlal.
Selamat kembali bertugas dan selamat juga menikmati suasana kebersamaan di sana.